Tahun 2013 adalah tahun penuh tantangan dan perubahan bagi perekonomian Indonesia.
Berangkat dengan optimisme perbaikan di awal tahun,
Realisasi perekonomian global pada tahun 2013 justru melemah.
Siklus dan tatanan ekonomi global mengalami pergeseran.
Negara emerging market yang menjadi penopang pertumbuhan ekonomi global di tahun ini justru melemah.
Dan tren penurunan harga komoditas pun terus berlanjut.
Dampak terhadap melebarnya defisit transaksi berjalan Indonesia tidak dapat dihindari.
Dan nilai tukar rupiah pun terdorong melemah.
Eskalasi pelemahan rupiah semakin kuat terjadi sejak pertengahan Mei hingga menjelang akhir September 2013.
Saat terjadi peningkatan aliran keluar modal asing di pasar keuangan.
Hal ini diakibatkan oleh rencana pengurangan stimulus moneter di Amerika Serikat.
Dan persepsi negatif investor terhadap fundamental ekonomi Indonesia.
Inflasi yang meningkat tinggi sebagai dampak dari kenaikan harga BBM bersubsidi dan kenaikan harga pangan.
Turut memperburuk pandangan terhadap fundamental ekonomi Indonesia.
Pengaruh ekonomi global terhadap ekonomi domestik semakin besar karena pada saat yang bersamaan.
Topangan struktur ekonomi Indonesia belum cukup kuat.

Hal ini tidak terlepas dari sejumlah permasalahan struktural domestik.
Antara lain komposisi ekspor yang banyak berbasis sumber daya alam.
Kemandirian dalam aspek pangan, energi, dan teknologi yang belum kuat.
Serta pasar keuangan yang belum dalam.
Dampak dari kombinasi kondisi global dan domestik tersebut terus memberikan tekanan kepada ekonomi Indonesia.
Hingga mencapai puncaknya di triwulan 3
Bank Indonesia dan pemerintah menempuh berbagai respons.
Guna memastikan stabilitas ekonomi kembali terkendali dan struktur perekonomian kembali seimbang.
Respons kebijakan Bank Indonesia diarahkan untuk memastikan bahwa inflasi dapat segera kembali.
Ke lintasan sasaran inflasi 4,5 plus minus 1% pada 2014 dan 4,0 plus minus 1% pada 2015.
Serta defisit transaksi berjalan dapat ditekan kepada level yang lebih sehat.
Dan mengembalikan kepercayaan terhadap nilai tukar rupiah.
Respons kebijakan pemerintah diarahkan untuk menjaga kesinambungan fiskal.
Mengendalikan permintaan domestik dan inflasi.
Serta menekan defisit transaksi berjalan.
Kebijakan-kebijakan tersebut secara garis besar ditempuh melalui tiga bauran kebijakan.
Bauran kebijakan pertama ditempuh oleh Bank Indonesia dengan mengoptimalkan semua instrumen yang ada.
Bauran kebijakan kedua ditempuh melalui optimalisasi.
Kebijakan fiskal dan moneter dalam mengendalikan perekonomian.
Bauran ketiga terkait kebijakan berdimensi jangka menengah untuk memperkuat struktur perekonomian.
Dalam kaitan ini, Bank Indonesia menetapkan BI Rate agar tetap konsisten dengan sasaran inflasi ke depan.
Sehingga BI Rate selama tahun 2013 meningkat sebesar 175 basis point menjadi 7,50% pada akhir 2013.
Kebijakan juga ditopang oleh kebijakan nilai tukar rupiah.
Yang diarahkan sesuai dengan kondisi fundamentalnya.
Serta berbagai kebijakan lain dalam rangka memperkuat operasi moneter dan menjaga stabilitas sistem keuangan.
Kebijakan makroekonomi ditopang pula kebijakan struktural yang juga dilakukan oleh Bank Indonesia dan pemerintah.
Melalui paket-paket kebijakan yang diterapkan di tahun 2013.
Upaya Bank Indonesia dan pemerintah mulai membuahkan hasil.
Perkembangan di triwulan 4 2013 menunjukkan bahwa ekonomi
Pertumbuhan ekonomi Indonesia di triwulan 4 2013 lebih baik dari perkiraan Bank Indonesia.
Disertai dengan struktur yang lebih berimbang.
Respons antisipatif Bank Indonesia dan pemerintah mampu mengurangi tekanan pada stabilitas perekonomian.
Sehingga diharapkan inflasi dapat segera kembali pada lintasan sasaran 4,5 plus.
Dan 4,0 plus minus 1% pada 2015.
Meskipun secara keseluruhan tahun 2013 tercatat tinggi sebesar 8,38%.
Perkembangan inflasi di tahun 2013 tetap terjaga di level satu digit.
Respons kebijakan yang telah ditempuh Bank Indonesia juga mengarahkan moderasi pertumbuhan ekonomi tetap terkendali.
Dan memastikan sumber pertumbuhan ekonomi lebih seimbang.
Seperti tercermin pada defisit transaksi berjalan yang mulai menurun.
Turun ke level yang lebih sehat pada triwulan 4.
Arah ekonomi yang sesuai harapan pada triwulan 4 2013 kiranya tidak lekas membuat kita berpuas diri.
Karena potensi gejolak masih tetap ada.
Kebijakan Bank Indonesia pada tahun 2014 tetap difokuskan untuk menjaga stabilitas perekonomian dan sistem keuangan.
Serta mengarahkan pertumbuhan ekonomi untuk bergerak secara seimbang.
Sehingga dapat mengarahkan defisit transaksi berjalan ke arah

Konsistensi kebijakan moneter tersebut penting karena dinamika perekonomian di 2013 telah meninggalkan pesan berharga.
Tentang pentingnya menjaga disiplin kebijakan makroekonomi, baik fiskal maupun moneter.
Percepatan kebijakan struktural juga semakin mendesak dilakukan bila kita ingin terus tumbuh dan bermigrasi menjadi negara berpendapatan tinggi.
Dalam kaitan ini, kita membutuhkan penguatan kapabilitas industrial.
Dan pembangunan kapasitas inovasi untuk menjadi pengungkit perekonomian ke tingkat yang lebih tinggi dan mewujudkan masyarakat yang lebih sejahtera.
Setiap episode kehidupan bangsa ini, naik maupun turun, termasuk dinamika ekonomi selama 2013.
Adalah sebuah titik sejarah yang berharga untuk dijadikan pelajaran.
Berbagai kebijakan yang telah ditempuh untuk melampauinya, serta prospek beserta prasyarat yang diperlukan untuk memperbaiki perekonomian di masa depan.
Seluruhnya terangkum dalam buku Laporan Perekonomian Indonesia 2000.